Partai politik telah resmi mendapatkan nomor urut, namun di balik itu masih ada sengkarut dugaan manipulasi verifikasi faktual partai politik peserta pemilu 2024.
Bagaimana catatan media melihat proses pesta demokrasi terbesar di Indonesia ini dan bagaimana nanti media akan mengawal hal ini?
Akan kita diskusikan bersama dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza dan Direktur Utama Tempo Arif Zulkifli.
Selamat malam Mas Revo, Mas Arief.
17 partai politik sudah mendapatkan nomor urut resmi dari KPU RI dan diprediksikan bahwa kontestasi ini akan semakin ketat mengingat jumlah parpolnya bertambah, namun ceruk pemilih dan juga ideologi parpol beririsan.
Bagaimana catatan media melihat hal ini? Apakah benar nanti kontestasi politik ini akan semakin ketat dibandingkan pemilu-pemilu sebelumnya?
Voters kan angkanya bisa diprediksi. Maka swing voters itulah yang kemungkinan akan pemilih swing voter itu yang akan bergerak ke pemilik dari partai politik yang kemarin.
Baru ditetapkan dan baru diturut. Nah, selain swing voters kan juga ada para pemilih mula yang juga lumayan, yang ini nantinya akan di. Nah, sementara sisanya.
Biasanya sudah memiliki referensi pilihan.
Sekarang PR dari para, bukan PR ya, yang sekarang akan dilakukan oleh 17 partai politik peserta pemilu.
Ini adalah memperebutkan swing dan para pemilih lain.
Soal ketat atau tidak ketat.
Memang akan terganggu keamanan.
Ada beberapa wilayah, ada beberapa provinsi yang sebenarnya memiliki kecenderungan untuk votersnya tinggi.
DKI Jakarta termasuk lumayan votersnya.
Angka pemilihnya itu berpindah dari satu partai politik ke partai politik yang lain.
Beberapa provinsi sebagian yang lain.
Misal seperti Jawa Tengah,
Jawa Timur, Jawa Barat itu relatif lebih stabil lah preferensi politik.
Nah, ini yang nanti akan kita lihat.
Banyak partai politik yang akan lolos threshold sehingga bisa mengirimkan wakilnya di Senayan.
setelah pemilu dua ribu dua puluh empat
Nah, kita semua nanti akan mengikutinya ya.
Nanti apakah partai politik ini akan tetap atau nanti akan bertambah.
Masih ada satu partai politik yang sudah ditetapkan dalam.
Verifikasi administrasi, tapi dalam verifikasi faktual itu tidak lolos, yaitu Partai Umat.
Dan kita dengar juga akan melakukan jam banding.
Kemudian juga dalam 1-2 hari terakhir ini kita juga mendengar ada temuan-temuan yang dikemukakan oleh koalisi masyarakat sipil.
Terutama oleh Indonesia Corruption Watch.
Yang menyatakan bahwa ada.
Kecurigaan penyalahgunaan lah.
Ini tentunya nanti akan kita ikuti bersama.
Apakah itu akan membuat konstelasi.
Partai politik akan berubah atau tidak.
Akan kita cermati bersama.
Baik, sebelum kita masuk ke membahas lebih dalam mengenai adanya dugaan rekayasa verifikasi faktual.
Saya mau ke Mas Arief terlebih dahulu.
Seberapa besar nanti swing voter di pemilu 2024?
Yang tadi sudah diungkapkan oleh Mas Revo.
Apakah swing voter ini begitu besar sehingga bisa menentukan nanti di 2024 atau seperti apa?
Ya, saya kira ada beberapa isu ya yang mesti kita perhatikan.
Menyusul dikeluarkannya 17 partai.
Diumumkannya 17 partai yang lolos verifikasi.
Apa yang dikatakan oleh.
ICW di pengantar dari diskusi ini.
Yaitu ada kecurangan atau potensi kecurangan yang dilakukan oleh KPU pusat.
Dengan meloloskan setidaknya tiga partai politik.
Yang sebetulnya diduga tidak sesuai ya.
Atau tidak apa.
Mungkin tidak bisa lolos karena tidak memenuhi syarat syarat tertentu begitu.
Nah, ada gugatan.
Dan saya kira ini akan mencederai.
Proses pemilihan ke depannya.
Jadi bayangkan kalau partai-partai yang dimaksud tadi.
Ternyata mendapatkan suara yang signifikan.
Atau dia mendapatkan suara.
Yang diduga itu sebetulnya adalah bisa diambil oleh partai lain.
Nah, karena Anda tadi bicara swing voter juga pasti akan ke sana arahnya.
Jadi akan ada.
Walaupun saya kira mungkin tidak pembatalan.
Tapi akan ada kepercayaan yang cedera.
Jadi kredibilitas dari pemilu 2024 akan punya tantangan yang serius.
Yang kedua menurut saya adalah.
Betul sekali kalau dikatakan 17 partai ini praktis tidak bisa kita bedakan.
Jadi semua sama aja.
Partai-partai saya kira dalam beberapa pemilu terakhir memang.
Belum berhasil mengidentifikasikan dirinya.
Apa yang sebetulnya sedang mereka perjuangkan.
Dulu kita mengenal ada partai nasionalis dan ada partai agama.
Tapi kita tahu bahwa pada akhirnya yang nasionalis pun merangkul kelompok.
Atau pemilih yang berbasiskan sentimen agama.
Begitu juga sebaliknya.
Jadi sebenarnya nggak ada bedanya.
Dan ini semakin kelihatan lagi ketika partai partai itu berancang ancang.
Atau malah sebagian sudah masuk untuk mengejar calon presiden tertentu.
Yang elektabilitasnya tinggi.
Untuk mengejar apa yang disebut dengan efek ekor jas.
Jadi dia merapat ke parpol begitu.
Tujuannya agar partainya mendapatkan efek ekor jas.
Yaitu dia mendapatkan suara yang signifikan.
Sehingga mereka dapat kursi lebih banyak.
Di parlemen ya.
Mau pusat maupun daerah.
Nah, artinya apa?
Artinya kan sebetulnya kita tidak bicara tentang ideologi.
Saya udah nggak tahu lagi misalnya kalau saya kepengen partai yang progresif dalam hal pajak.
Atau konservatif dalam hal pajak.
Saya mesti milih siapa?
Dan partai-partai saya kira menghindar untuk membahas itu.
Kalau saya mau bicara tentang perlindungan terhadap kelompok rentan misalnya ya.
Difabel, LGBT misalnya begitu.
Itu partai apa yang memperjuangkan?
Saya kira nggak ada yang mau sekarang ngomongin isu-isu seperti itu.
Padahal isu-isu itu penting untuk bisa membedakan secara distingtif partai satu dengan partai yang lain.
Saya kira itu.
Tadi juga menyinggung mengenai adanya dugaan kecurangan yang diduga dilakukan oleh KPU pusat.
Saya mau ke Mas Revo.
Mas Revo, bagaimana media melihat hal ini?
Kemudian bagaimana kita media harus mengawal agar tantangan kredibilitas yang tadi disinggung oleh Mas Arief.
Tidak begitu besarlah tantangannya nanti di pemilu 2024.
Ya, hari ini Sekretariat Jenderal KPU melakukan bantahan. Nah,
Tapi kan bantahan ini perlu diberikan lagi secara lebih clear ya.
Pihak yang memberikan harus bukti-buktinya dan melaporkannya.
Entah itu ke sebutan majelis etik atau badan kehormatan di KPU ini.
Ke parlemen gitu, untuk menindaklanjuti.
Dari atau PTUN.
Nah, artinya nanti akan ada ketetapan hukum yang tetap terkait dengan.
Kalau enggak ya hanya menjadi isu satu menuduh dan yang satu membantah.
Tapi yang jelas partai politik namanya itu tentu yang seperti tadi disampaikan oleh Zulkifli.
Itu akan berkurang.
Nah, ini yang sekarang harus dilakukan gitu ya.
Apakah isu masyarakat sipil atau ICW ini akan melaporkannya.
Sehingga sangkaan atau tuduhan yang disampaikan itu memiliki ketetapan hukum.
Dan menjadi dugaan-dugaan.
Nah, ini yang tentunya sekarang lagi kita cermati bersama ya dalam satu.
Atau satu ke depan inilah.
Sebenarnya setelah kemarin dan hari ini isu tentang ini mencuat.
Kemudian proses hukum harus berlangsung dan berjalan agar kemudian tidak begitu mencederai pesta demokrasi.
Mas Arief tadi menyatakan bahwa dianalisa atau diduga ujungnya nggak sampai pembatalan.
Namun analisanya ujungnya sampai mana nih kalau misalkan nggak sampai pembatalan?
Ya, kalau menurut saya kan prosesnya masih berlangsung dan ada tenggat-tenggat yang mesti dipenuhi ya.
Saya kira itu di dalam peraturan di Undang Undang Pemilu juga cukup jelas.
Nah, cuman memang kalau misalnya apa pun hasilnya dengan adanya insiden kemarin.
Itu menunjukkan betapa KPU sedang.
Memasuki turbulensi yang serius menurut saya untuk menjaga kredibilitasnya.
Kalau kita bicara dengan pimpinan-pimpinan KPU yang sebelumnya.
Seperti banyak muncul dalam liputan media, itu kelihatan betul kekecewaan mereka.
Karena dari awal memang KPU ini kan maunya kan atau mestinya kan dijaga betul independensinya.
Di tengah tarik marik kepentingan politik sekarang ini.
Nah, kalau itu sekarang ini misalnya tidak bisa disettle, isu itu tidak bisa diklarifikasikan.
Bahwa ada tiga partai yang sebetulnya tidak lolos tapi dipaksakan lolos.
Dan itu bukti buktinya saya kira cukup jelas ya, paling tidak dalam liputan liputan media.
Ada perintah lewat WhatsApp group dan media bisa mengakses informasi itu.
Jadi rasanya nanti kalau keputusannya yang normatif begitu pasti akan muncul ketidakpercayaan gitu.
Nah, apalagi yang bisa kita pegang kalau semua prinsip-prinsip demokrasi yang kita percaya.
Partai politik dan pemilu sebagai

kita bisa mengakses informasi yang benar benar terkait dengan keuntungan politik

Saya tidak mau berandai-andai dan tidak mau terlalu pesimis dalam melihat ini.
Tapi beberapa orang misalnya sudah berpikir bahwa yang dikhawatirkan adalah terjadi chaos.
Atau kemarahan atau apalah begitu sehingga pemilu tidak bisa diselenggarakan sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Ini kan bahaya sekali.
Dugaan kecurangan verifikasi faktual, salah satu yang juga mencuat di publik adalah mengenai transparansi.
Karena dinilai bahwa sipol ini tidak bisa diakses.
Bagaimana CNN Indonesia mencatat hal ini atau melihat hal ini, Mas Revo?
Yang sedang ditunggu oleh banyak kalangan.
Bagaimana kemudian KPU melakukan audit terhadap situng.
Saya pikir memang kalau memang ingin memberikan isunya ya.
Memang audit itu biasanya transparan.
Apa yang kemarin itu bisa, walaupun mungkin tidak bisa dipulihkan sepenuhnya ya.
Tapi setidak-tidaknya kalau transparansi terhadap data itu.
Tadi sampaikan dibuka dan dilakukan sehingga kepercayaan terhadap KPU kembali.
Mas Arief, apakah isu transparansi ini juga bisa menjadi salah satu unsur yang cukup besar?
Menurunkan integritas dan juga kredibilitas KPU yang kita khawatirkan terjadi?
Ya, saya kira pasti ya, kalau kredibilitas itu tidak gini lah.
Kalau di dalam bicara korporasi misalnya, kalau ada muncul soal persoalan kredibilitas.
Maka yang harus dilakukan tentu saja adalah menjernihkan.
Persoalan, mencari hulu dari persoalan apa lalu kemudian diselesaikan.
Kan itu mestinya.
Sehingga nanti dalam perjalanannya di hilir tidak ada ketidakpercayaan, distrust, dan seterusnya.
Itu yang harus dicegah.
Nah, karenanya menurut saya seluruh elemen, apakah itu pemilu, KPU, Bawaslu dan sebagainya saat ini.
Harusnya duduk bersama untuk memastikan pertanyaan pertanyaan itu.
Memang valid dan bisa dijelaskan gitu.
Ini berbeda dengan misalnya gugatan yang dilakukan oleh Partai Umat ya.
Partainya Pak Amin Rais.
Ini kan juga ada satu proses ya.
Ada satu proses yang dilalui untuk bisa memastikan mana yang benar.
Apakah dia layak lolos atau tidak.
Tapi yang sebelumnya yang kita bahas tadi adalah mereka yang kuat diduga tidak lolos, diloloskan.
Dan bukti-buktinya paling tidak dalam pembuktian jurnalistik itu sudah cukup meyakinkan bahwa itu terjadi.
Nah, kalau yang begini diabaikan, saya lagi mengkhawatirkan betul bahwa kepercayaan orang kepada proses pemilu menjadi turun.
Bukan sekedar melahirkan apatisme ya.
Itu juga tentu saja jadi concern kita.
Tapi juga jika ada reaksi yang tidak kita inginkan.
Terutama dari partai peserta pemilu yang lain.
Selain mengkhawatirkan kredibilitas juga integritas penyelenggara pemilu,
Dalam konteks ini adalah KPU, yang dikhawatirkan juga adalah adanya pemilu yang kurang berimbang.
Karena dalam nomor urut kemarin hanya ada satu parpol parlemen peserta pemilu 2019 yang mengikuti pengundian nomor urut.
Yaitu P3, sedangkan 8 parpol lainnya ini menggunakan nomor lama.
Ini memang sesuai dengan Perpu, namun kemudian dikhawatirkan ini akan berimbas pada persaingan yang diskriminatif dan juga kurang seimbang.

Partai politik kan sebenarnya nomor urut itu menjadi penting ya.
Karena kita dalam pemilu sebelumnya banyak partai politik yang atau caleg ya yang diuntungkan karena posisi.
Karena nomor urut kemudian itu nanti akan berpengaruh pada posisi kertas suara.
Kenapa?
Bagi para pemilih yang masa mengambang datang ke TPS.
Ada potensi bahwa mereka baru akan TPS itu berdasarkan siapa yang akan terlihat lebih keling atau tampak misalnya di kiri atas, kanan atas.
Itu akan lebih siang dinilai lebih menguntungkan.
Di partai.
Kita tahu kan di pemilu sebelumnya bahkan ada calon legislatif itu yang bahkan menyulap fotonya.
Supaya terlihat lebih jeling di kertas suara.
Tentunya dimanipulasi, di apa namanya, disulap sehingga tampak lebih. Nah, itu.
Nah, ini yang kemudian juga menjadi ketika partai politik itu sudah diuntungkan karena nomor-nomornya.
Apakah itu nomornya memang yang diharapkan.
Karena berkaitan juga dengan misalnya simbol atau slogan dari pemilu sebelumnya tidak berubah.
Merecall dari slogan slogan atau sebelumnya. Tapi.
Tapi buat partai-partai politik baru tentu ini adalah hal yang lebih challenging bagi mereka.
Karena mereka tentunya harus.
Campaign-nya akan menjadi lebih berat ketimbang partai politik. Tapi
Memang konsekuensi dari sebuah partai politik baru.
Memang idealnya adalah di semuanya baru sehingga semua pada posisi yang start yang sebuah konstelasi.
Tapi bagi partai politik yang sudah established tentu mereka juga datang ya.
Pasti akan karena mereka kan sudah melalui darah-darah di ini.
Ini memang ya itu ininya lah seharusnya poin lebih.
Ya, tapi
Ya, partai politik nanti akan terus menemukan caranya sendiri sendiri lah.
Terakhir saya mau meminta tanggapan Mas Arief terkait hal ini.
Pendek saja, Mas.
Mengenai nomor urut ini, Mas?
Ya, saya kira kan nomor urut ini kan tidak bisa dipisahkan dari branding ya.
Jadi partai-partai yang udah lama tentu saja.
Pakai nomor yang sudah ada.
Yang sudah dipakai pada pemilu sebelumnya.
Dan ini menyangkut branding begitu.
Lalu kemudian acungan jari dalam.
Dalam periode kampanye.
Itu kan dia kepengennya tetap gitu.
Dan di dalam politik Indonesia inisialnya kan kita.
Sering sekali berhadapan pada kenyataan bahwa mereka yang sudah lolos.
Melewati gerbang atau pintu itu kemudian gerbangnya dikunci.
Atau kemudian gerbangnya dikecilin.
Jadi orang lain susah masuk.
Nah, inilah yang terjadi sekarang ini.
Partai-partai yang sudah pernah ikut pemilu.
Itu kemudian ngunci.
Ya udah saya pakai nomor yang lama aja begitu.
Sehingga yang lain harus berbagi dengan nomor-nomor yang sisanya.
Nah, ini memang menyangkut fairness akhirnya.
Jadi partai-partai baru akan mulai dan muncul dengan nomor urut yang baru.
Sehingga yang nggak bisa menggantikan yang sudah ada. Baik.
Terpenting kita sebagai media akan terus mengawal.
Agar proses demokrasi ini bisa berjalan dengan baik ya.
Mas Revo dan juga Mas Arief.
Dan setelah ini kita akan membahas isu yang juga sedang hangat pada pekan ini.
Yaitu mengenai kasus perintangan penyidikan pembunuhan Yosua Huta Barat.
Namun akan kita bahas usai jeda.